Sakit ya Allah. Rasanya sakit sekali.
Sakit ya Allah.
Rasanya sakit sekali.
Aku sudah tidak bisa lagi percaya sama kamu, Elsa.
Apa aku memang harus mengakhiri semuanya?
Kenapa kejadian dulu terulang lagi?
Tadi Pak Andre yang hubungin Om.
Kasih tahu kalau dia sudah tidak bisa menyembunyikan soal majalah itu lagi.
Dan itu artinya.
Dalam beberapa jam ke depan.
Pak Aldebaran akan mendapatkan majalah itu.
Lo udah puas bikin gue ada di posisi kayak begini sekarang?
Di titik paling terendah dalam hidup gue.
Sekarang pasti lagi stres banget.
Gue bisa diem aja nih.
Gue harus ngelindungin Elsa dan bayinya juga.
Bayi itu adalah anak gue.
Gue punya tugas buat kalian.
Kita sholat subuh bersama anak-anak.
Anak-anak sudah siap tuh.
Ibu sama anak-anak dulu aja deh.
Nanti saya sendiri aja ya.
Justru anak-anak yang menanyakan Bu Elsa.
Karena sudah terbiasa di sini.
Sholatnya kita berjamaah bersama.
Yaudah, saya bangun.
Saya tunggu di luar.
Nino pasti masih marah banget.
Dia belum baca chat gue sampai sekarang.
Andin mana Al kok belum datang? Masih siap-siap, mah.

Makan ya. Wait.
Kenapa?
Oh, ada message dari Tante Rani.
Mama bacain ya.
Yang anak kamu minta.
Jam 10 bisa diambil di kantor majalah Couple.
Jalan Kerinci Raya nomor.
Udah ya? Oke. Udah ready jam.
udah ready jam sepuluh bisa kamu ambil di kantor majalah kapel
Ya. Nanti biar aku suruh Randy ngambil.
Udah, oke.
Udah makan dulu.
Bentar ya.
Nasi gorengnya enak.
Itu kan mama buat.
Karena kamu tuh suka banget nasi goreng mama.
Gimana hubungan kamu sama Mbak Jen?
Udah serius? Apa gimana, Ren?
Serius apanya sih, Ma?
Aku sama Jennifer itu cuma temenan.
Jadi mama jangan mikirnya macam-macam ya.
Duren, Mama tuh mau pikir macem-macem.
juren mama tuh mau pikir macem macem
Terus kamu nikah sama dia. Terus mama bisa nimang cucu gitu loh. Oh, bentar ya, ada telepon.
Halo, selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Ren. Ada apa ya, Pak? Saya
Mau beritahukan ke kamu kalau semua majalah.
Couple tahun 2016 sudah disediakan di.
Setelah itu kita ketemu di kantor ya.
Saya akan segera ke sana.
Masalah Joshua udah beres?
Terima kasih ya, Pak.
Pak Angga sudah bantu saya.
Sampai ketemu di kantor ya.
Aku langsung pergi ya.
Soalnya Pak Al minta aku langsung.
Ngerjain sesuatu, Ma.
Itu makanannya gak dihabisin.
Nanti aku makan lagi deh di luar.
Tapi ingat loh, Ren.
Baru juga mau ngomongin perjodohan.
Udah ditelepon lagi sama bosnya.
Sebelum kita ke Coffee City.
Mampir lihat Elsa dulu ya di panti.
Aku pengen lihat sekali keadaan Elsa di sana gimana.
Tapi kita lihatnya dari jauh aja ya.
Nggak mau coba pakai dress mulai hari ini?
Supaya lebih enak gitu pergerakannya.
Emang kenapa kalau aku pakai celana panjang?
Kalau kamu pakai celana.
Pakai beginian.
Sebenarnya lebih luas sih, Mas.
Dan lagi pula aku juga bukan pakai celana jeans kan?
Cuman kan takutnya kalau pakai begini kan.
Udah mulai.
Aldebaran mode posesif.
Takut dede kejepit ya, Pa?
Di perut mama.
Rena aja, Pak.
Takut adik kejepit ya, Nak?
Nemenin mama ganti baju gak?